FIFA dan PSSI akan kembali meninjau kondisi Stadion Gelora Bung Tomo dan lapangan latih di Surabaya.
Yang akan dijadikan venue Piala Dunia U20 pada 2000.
Rencananya pengecekan akan dilakukan pada 9 Maret esok.
Untuk melihat sejauh mana perkembangan kesiapan dan kelayakan stadion.
Beginilah visual dari kondisi Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Yang akan menjadi venue Piala Dunia U20 tahun 2023 pada Senin.
Pembangunan stadion setempat atau sempat terhenti selama setahun akibat pandemi COVID-19.
Dana renovasi stadion digunakan untuk menangani pandemi.
Menyusul ditundanya gelaran Piala Dunia U20.
Yang rencananya digelar pada tahun 2021 menjadi tahun 2022.
Tinjauan FIFA meliputi kondisi semua fasilitas yang akan digunakan.
Baik untuk pertandingan maupun untuk latihan.
Yakni Stadion Gelora Bung Tomo sebagai venue utama dan Stadion Gelora 10 November.
Lapangan Tor dan.
Lapangan Madia yang baru selesai dibangun sebagai lapangan pendukung.
Hingga saat ini masih ada sejumlah pekerjaan di stadion.
Yang memiliki kapasitas 50.000 penonton ini yang harus dilanjutkan.
Seperti perluasan area parkir hingga perbaikan sejumlah fasilitas pendukung.
Seperti akses jalan, atap, dan pagar stadion.
Kita mempersiapkan untuk dilakukan pengecekan U20 nanti di tahun 2023 akan dilakukan pada tanggal 9 Maret nanti, dan itu adalah FIFA dan PS.

Akan turun dan bersama-sama dengan kita.